ICM ke-9 kian solid menciptakan ruang untuk berkolaborasi.
Mewujudkan Indonesia sebagai pusat ekonomi syariah dunia.
Sekaligus pemulihan global melalui pembangunan ekonomi yang inklusif.
Desainer kita hadirkan modest fashion. 1.256 karya-karya modest fashion. Dan insya Allah kalau
Kita lakukan berturut-turut 3 tahun ini akan menjadi the biggest international hub modest fashion di.